Mencoba kuliner Timur Tengah tidak perlu jauh-jauh. Di Bandung ada sejumlah restoran khas.
Timur Tengah yang memiliki aneka menu andalan. Salah satunya terletak di Jalan Progo. Restoran
Ini memiliki menu shawarma laham. Menu berukuran jumbo ini terbuat dari daging kambing dan aneka.
Sayuran seperti lettuce, bawang bombay, tomat, serta tambahan kentang goreng. Setelah jadi satu, shawarma.
Tidak perlu dipanggang lagi, tetapi sudah bisa langsung dinikmati. Satu porsi shawarma dibanderol 9.
Tidak hanya sawarma, ada juga paket kambing bakar muda yang terdiri dari kambing muda.
Bakar, ayam bakar, nasi biryani, nasi kapsa, dan nasi mandi yang berada dalam satu wadah. Lalu ada
Sambosa, salad, dan minuman. Keunggulannya kita pakai kambing ya, kambingnya kambing muda, kambing muda.
Spesial menunya kambing muda bakar. Untuk bahan-bahannya kita seperti berasnya kita.
Asli impor dari beras mati, nggak dicampur sama yang lain. Seperti rempah-rempahnya itu sangat.
Berasa banget kalau di sini ya, seperti kapulaga sama yang lain-lain, rempah-rempahnya. Menu ini dijual mulai
Dari Rp330.000 untuk 3 orang. Nah, ini dia menu-menu andalan yang ada di resto ini sudah tersaji.
Semuanya di depan meja saya. Dan ini bisa menjadi referensi ataupun alternatif untuk Anda yang
Mungkin bosan berbuka puasa dengan yang itu-itu aja. Kuliner Timur Tengah ini bisa menjadi
Rekomendasi untuk Anda yang ingin mencicipi berbuka puasa dengan kuliner Timur Tengah.
Karena biasanya kuliner Timur Tengah itu kan kaya akan rempah. Restoran ini juga dihiasi dengan
ornamen Timur Tengah. Karena memang ya selain dari tempatnya yang emang enak, makanannya juga tentunya.
Dong, kambing, olahan kambingnya, mantep lah menurut saya. Makanya saya ke sini terus. Tempat lain yang
Menawarkan menu khas Timur Tengah adalah restoran yang terletak di kawasan Jalan Ternate, Bandung.
Arab langsung terasa begitu memasuki area resto. Beragam menu ditawarkan di tempat ini. Salah satunya adalah Greek Moussaka. Cara membuat menu
Berbahan dasar terong ini terhitung mudah. Terong yang telah dipotong digoreng hingga kecoklatan.
Setelahnya, terong disiram dengan paduan saus rempah dan bawang bombay yang telah dipanaskan.
Kemudian ditambahkan keju mozzarella yang dilelehkan. Nah, ini sudah jadi ya Chef ya menunya Greek Moussaka. Ini menu khas
Dari Maroko biasanya dihidangkan sebagai appetizer atau hidangan pembuka.
Menu lain yang bisa dipilih adalah kuftah laham. Menu ini merupakan olahan daging kambing giling.
Yang sudah dibumbui dengan paprika, bawang, dan rempah lainnya. Daging kambing kemudian.
Dibentuk memanjang dan dipanggang hingga matang. Menu ini disajikan dengan tambahan roti dan saus.
Selain itu, ada juga aneka jenis menu nasi khas Timur Tengah seperti biryani, kabsah dan mandi,
Yang menjadi menu favorit di tempat ini. Kalau ciri khas Timur Tengah itu semuanya kaya akan rempah.
Jadi kalau misalkan memang cari sesuatu yang beda dari Timur Tengah itu apa sih sama Western?
Sama yang lainnya. Ini kalau Timur Tengah ini selalu dengan kayak selalu rempah, spicy, dan.
Pokoknya yang selalu strong di mulut gitu. Otentiknya Timur Tengahnya yang kita jaga.
Jadi betul-betul kita tidak memang resto kita tidak untuk ibaratnya untuk apa ya, menyesuaikan.
rempah dengan orang indonesia dan kita juga harus mencari tempat yang lebih baik untuk kita
The bridge of Middle East to Indonesia adalah Al Jazeera dengan otentik rasanya.
Aneka menu khas Timur Tengah di lokasi ini dibanderol dengan kisaran harga mulai dari 30
Rupiah untuk minuman dan Rp45.000 untuk makanan. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.